Kasus positif harian di DKI Jakarta pecahkan rekor pada minggu kemarin dengan penambahan 1.114 kasus.
Lonjakan ini berdampak langsung pada tingkat okupansi rumah sakit rujukan COVID-19 di ibu kota.
Hingga 23 Agustus, ruang isolasi di 67 rumah sakit rujukan COVID-19 di DKI terisi 64%.
Bahkan tingkat okupansi untuk ruang ICU mencapai 71% dari 483 kamar yang tersedia.
Nyatanya mencari rumah sakit rujukan bukanlah perkara mudah.
Butuh kesabaran menyisir satu persatu rumah sakit untuk kamar kosong.
Beberapa rumah sakit yang saya hubungi bahkan berakhir di nada tunggu.

Mas? Kalau di RSUD apakah masih tersedia, Mas? Oh, kalau untuk itu, ya. Kalau untuk itu coba saya ke bagian IGD ya, Pak. Oke. Kalau untuk ketersediaan, kalau pasiennya itu memang posisinya rawat jalan, itu nanti masuknya ke UGD dulu, Ya. Mas. Hmm. Jadi untuk memastikan berarti saya harus Hingga.
Namun hasilnya jauh dari harapan.
Cuma kalau di RSPI penuh ya Mbak ya?
Dari berapa kamar penuh, Mbak?
Kita ada berapa bed ya? Banyak lah, ada 50-an bed lebih.
Cuman saat ini memang masih full, ini aja yang di IGD belum bisa masuk ke ruangan.
Pemprov DKI Jakarta mengklaim masih dapat mengendalikan penyebaran COVID-19.
Positif harian meningkat, namun jumlah kematian justru menurun di angka 3%.
Atau di bawah angka kematian global 3,4%.
Upaya pun terus dilakukan termasuk merekrut tenaga medis baru.
Yang lainnya terus kami tingkatkan sarana prasarana, jumlah tenaga kesehatan.
Kemudian laboratorium, rumah sakit, logistik, dan sebagainya.
Termasuk kami tingkatkan kehadiran daripada petugas dan protokol lainnya.
Dan dari situ kami mengambil kesimpulan.
Sekalipun masih ada penyebaran COVID di wilayah DKI Jakarta,
Namun penyebaran atau situasi di Jakarta cukup terkendali.
Provinsi DKI Jakarta telah memperpanjang sebanyak 5 kali PSBB transisi.
Dalam upaya penanggulangan COVID-19.
Reza Ramadan, Fajar Indrajaya, Jakarta.